Halo, selamat pagi. Anda menyaksikan program Gomudik 2018 bersama saya Frida Lidwina.
Kamis pagi jumlah kendaraan pemudik di jalur tengah Jombang, Jawa Timur mulai mengalami peningkatan.
Kendaraan pemudik didominasi oleh kendaraan roda 2.
Walaupun belum tampak adanya kemacetan, namun penumpukan kendaraan sering terjadi akibat jalur yang menyempit dan adanya perlintasan kereta api.
Seperti terpantau di kawasan Bandar Kedung Mulyo, Jombang, jumlah kendaraan pemudik sudah mulai ramai cenderung padat.
Sesekali terjadi penumpukan kendaraan lantaran terdapat jalur yang menyempit dan adanya perlintasan kereta api.
Seperti di Bandar Kedung Mulyo dan Simpang Mengkreng.
Sementara itu menurut kepolisian dari Polres Jombang, sebagian besar kendaraan pemudik ini didominasi roda 2 dari arah timur Surabaya menuju barat Jogja.
Diperkirakan puncak arus mudik akan terjadi pada hari ini dan hari pertama Lebaran.
Satu hari jelang Lebaran, kepadatan masih terjadi di
Stasiun Pasar Senen, Jakarta Pusat.
Dan untuk mengetahui berapa banyak penumpang yang akan berangkat melalui kereta ke wilayah Jawa Barat, Jawa Tengah, dan Jawa Timur.
Sudah ada Arief Kurniawan di Stasiun Pasar Senen.
Halo Arief, selamat pagi. Berapa jumlah pemudik hari ini di sana?
Ya, selamat pagi Frida Litwina.
Untuk H-1, situasi arus mudik di stasiun Pasar Senen terpantau ramai, bahkan lebih ramai jika dibandingkan kemarin.

H-2 itu tercatat ada 24.994 penumpang yang diberangkatkan. Sehingga untuk hari ini penambahan

Satu ini sudah masuk pada puncak arus mudik di Pasar Senen. Namun memang jumlah pada H-1 pada saat ini turun jika dibandingkan dengan tahun lalu. Dan untuk keberangkatan itu sejak pukul 6.15 tadi sudah ada kereta Fajar Utama.

Dan saksikan Gomudik Update 1 jam mendatang.
Jangan lupa untuk unduh aplikasi GoMudik di Play Store di ponsel Anda.
Saya Frida Litwina, sampai jumpa.